Kong. Kong. Ada apaan sih, Alia? Engkong kapan beliin Alia sepatu roda yang rodanya di
Tengah. Ntar kalau engkau udah ada rezeki, ya. Ya, lama, Kong. Sekarang. Cendol manis dingin. Bang. Ya, Neng.
Cendol satu. Makan di sini apa dibungkus? Dibungkus aja. Sip.
Tat, mak lapar. Tati juga, Mak.
Kita cobain gado-gadonya yuk. Enak apa kagak? Iya, Mak.
Telepon laki lo, biar sekalian ikutan. Iya, Mak.
Cendol manis dingin.
Cendol manis. Cendol, Bu? Kagak. Kirain beli. Gue keluar karena lu berisik.
Mama manggil ojak, Mak. Bukan emak, Tati no.
Ada apaan ya? Ini ada gado-gado beli di pasar. Buat abang. Enak, Bang.
Abang barusan makan ketoprak masih kenyang.
Oh, seperti itu. Kenapa tadi ditelepon kagak bilang lo udah makan?
Tati kagak ngomong, Mak, kalau suruh makan gado-gado. Ngomongnya cuma dipanggil mama.
Tau gitu tadi buat Yanti aja.
Udah, Im, lu kudu tahan banting.
Euleuh euleuh beh. Masa gara-gara nggak jadi ngasih.
Gado-gado sama emak kok langsung menyerah. Eh, lu berdua ngapa nyalain gua?
Neng. Engkong Naim kok nggak jawab salam Alia?
Jawab salam itu wajib, Kong. Gitu kata guru ngaji.
Dulu ya, ini udah siang. Saya kebetulan belum makan siang lagi. Iya dah, gue juga balik.
Assalamualaikum, Ji. Salam. Mas, mas, maaf, sebentar. Nah, saya mau nyari rumahnya.
Nggak kenal, Pak, sama Neng Sutisna.
Yang bener gak kenal.
Yaudah deh, makasih ya.
Ada orang badannya gede, mukanya sangar.
Kayaknya yang punya mobil yang serempet tadi.
Engkong kapan beliin Alia sepatu roda yang rodanya di tengah?
Kalau engkong udah ada rezeki.
Sekarang Kong temenin Alia main sepatu roda yuk.
Kok ngantuk ya?
Pih, udah belum bayar listriknya?
Ulu, ulu, kamu teh kenapa, Tis?
Kayak ketakutan begitu.
Tis teh tadi nyerempet mobil orang, Pak.
Terus mobilnya baret.
Entis sudah nanya ke bengkel.
Katanya ongkos perbaikannya 2.400.000.
Yang punya mobilnya mau ke sini, Pak.
Mau nyelesain urusannya sama Entis.
Pak, maaf, boleh numpang tanya?
Bapak tahu rumahnya Sutisna?
Agak jauh dari sini.
Ah, rumahnya di situ.
Oh ya oke, makasih Pak ya.
Oh enggak, Pak, cuma ada urusan sedikit sama dia.
Ngadem aja dulu, ngopi.
Boleh tuh, Pak.
Kalau begitu saya pesan kopi hitam satu pahit buat saya.
Saya lagi ada di rumah.
Katanya dia mau ke sini.
Udah deket katanya, Pak.
Jangan dilepas ya, Kong.
Alia takut jatuh.
Kagak percaya amat sih emang Kong.
Entis jadi takut.
Tis, tenang atuh.
Apa pun yang diminta sama orang itu, kamu kan masih bisa menyelesaikannya dengan baik baik atuh.
Kalau dia marah gimana, Pak?
Kalau itu berbuat kasar, Bapak juga tidak akan tinggal diam, Tis.
Bapak begini-begini masih ingat jurus Cimande.
Yang pernah Bapak ajari waktu SMA.
Tapi dia teh anggota, Pak.
Emang Bapak berani sama anggota?
Dia teh anggota, Tis. Iya, Pak.
Gitu kata anaknya, Pak.
Jangan dilepas ya, Kong. Iya, Enggak. Soalnya takut jatuh.
Anu ya, bentar ya.
Habis itu terusin lagi.
Alia coba sendiri aja deh.
Coba sendiri deh.
Alia, makanya jangan pakai sepatu roda.
Kalau Alia pakai sepatu roda yang rodanya di tengah,
Gak bakal jatuh, Kong.
Ya udah, kita pulang aja yuk.
Dengkul Alia tuh.
Tuh, lihat tuh dengkulnya pada berdarah begitu.
Nanti di rumah diobatin ya.
Saya nggak sengaja nyerempet mobilnya, Pak.
Bakalan nyicil ganti ruginya, Pak.
Saya datang kemari bukan meminta ganti rugi.
Saya mau mengembalikan KTP Mas.
Dia juga salah.
Karena belok nggak lihat-lihat dulu.
Emang dia kalau bawa mobil ugal-ugalan begitu, Mas?
dia juga udah saya hukum
Dia juga udah saya hukum.
dia juga udah saya hukum
Bodi mobil yang baret gimana, Pak?
Hanya balik kecil aja kok.
Lagian saya punya asuransi.
Biar nanti asuransi yang tanggung ongkos perbaikannya.
tentang ujung boreng lob